Ayahanda, serangan panah itu di luar dugaan, Ayahanda. Mereka menjebak kita.
Mereka menginginkan peperangan ini. Aku harus menghentikannya. Majulah. Seorang kesatria tidak.
Akan pernah meninggalkan pasukannya dalam keadaan seperti ini. Baik, Ayahanda.
Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran! Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran!
Ayo Pak, kita tinggalkan tempat ini. Kita mengungsi.
Dia bisa menyerang secepat ini?
Siapa dia sebenarnya?
Ilmunya benar-benar hebat.

Perintahmu, aku akan mencarikan.
Hei, Raja Bodoh. Cepat kau pijiti aku daripada kau hanya diam.
Tidak berguna di sana. Dasar bedebah kamu, Mahesa.
Bersumpah, suatu saat aku akan membalas semua perbuatanmu.
Aku bersumpah. Jangan banyak bicara. Cepat biji.
Aku. Akhirnya aku menjadi raja, walaupun rakyatku hanya tiga.
Dan mereka semua pengecut. Kurang ajar.
Andai aku masih memiliki kekuatan.
Akan aku habisi kau, Mahesa.
Ternyata sudah bergerak menyongsong pasukan kita.
Mereka sudah dekat.
Kalau begitu, mereka kita hadang di sini.
Kian Santang dan pasukannya sudah datang.
Aku bersumpah ingin membinasakanmu, Siliwangi.
Hari ini yang kutunggu.
Bahkan di setiap mimpi malamku.
Ini adalah hari.
Kemenangan Ayahanda.
ini adalah hari
Dan aku akan menjajal Kian.
Lesatkan anak panah dengan cepat.
Ketika mereka ada di tengah-tengah.
Maka mereka tidak akan tahu dari mana datangnya arah.
Kita akan menuntaskan semuanya.
Atas nama Allah.
Bukan untuk terbawa hawa nafsu kekuasaan.
Ayahanda, serangan panah itu di luar dugaan, Ayahanda.
Mereka menjebak kita.
Mereka menginginkan peperangan ini.
Aku harus menghentikannya.
Seorang kesatria tidak akan pernah meninggalkan pasukannya.
Dalam keadaan seperti ini.
Baik, Ayahanda.